Sementara itu terdakwa kasus megakorupsi KTP elektronik Setia Novanto mengaku telah berusaha maksimal.
Membantu keponakannya Irvanto Pambudi Cahyo terkait kasus KTP elektronik yang membelit keduanya.
Meski demikian, Novanto secara detil tidak mengungkapkan bantuan apa yang ia berikan.
Namun mantan Ketua Umum Partai Golkar ini tercatat pernah bersaksi bagi Irvanto di KPK.
Irvanto ditetapkan sebagai tersangka KTP elektronik bersama dengan pengusaha Made Oka Masagung.
Atas dugaan turut menampung fee proyek KTP elektronik bagi Setia Novanto dan sejumlah anggota DPR RI yang lain.
Ya mesti tanya sama Irvanto sebagai ponakan saya.
Kan saya sudah tanya juga kejujurannya mungkin terhadap apa yang dilakukan.
Sekarang tergantung.
Dari Irvanto sendiri, mana saya juga sudah berusaha semaksimal mungkin.
Baik sebagai keluarga, pendekatan kepada keluarga.
Tapi itu yang saya dengarkan langsung ya begitu. Itu.